Dalam rangka menyambut Hari Ibu 22 Desember 2018, Persatuan Olahraga Wanita Indonesia memberikan penghargaan kepada atlet wanita berprestasi pada masanya.
Total ada 20 atlet yang mendapatkan penghargaan ini.
Atlet wanita yang pernah mengharumkan nama Indonesia, Senin siang berkumpul di Auditorium PT IKA Blok M, Jakarta Selatan.
Mereka mendapatkan penghargaan dari Persatuan Olahraga Wanita Indonesia.
Penghargaan ini antara lain diberikan kepada Murdasi Suparjo dari cabang senam, Winarni angkat besi, Maria Lawalata atletik, dan Supriyati Sutono atletik jarak panjang.
Selain memperoleh piagam penghargaan, mereka juga menerima sejumlah uang.
Penghargaan ini diberikan untuk memotivasi atlet yang masih aktif bertanding sehingga dapat lebih baik dan berprestasi lagi.

Wanita yang telah mengharumkan Indonesia di dunia internasional maupun di dalam negeri sendiri.
Kriteria yang kita berikan adalah atlet-atlet yang telah mendapatkan prestasi medali emas di Olimpiade, di Asian Games, SEA Games, dan di PON.
Juga melihat dari kemampuan ekonominya, kesehatan mereka, piagam dan juga ada dana.
Bantuan untuk mereka.
Sangat bagus ya dengan Perwosi memberi apresiasi kepada mantan-mantan atlet, khususnya untuk mantan atlet wanita.
Jadi ke depannya akan atlet-atlet wanita lebih termotivasi untuk berprestasi untuk bangsa ini.